Proyek revitalisasi Taman Tegalega di Kota Bandung yang pengerjaannya sudah dilakukan sejak 2 tahun lalu disinyalir baru akan selesai pada 2019 mendatang.
Dipangkasnya anggaran untuk revitalisasi taman oleh DPRD karena dialihkan untuk kebutuhan yang lebih prioritas.
Serta perencanaan yang tidak matang ditengarai sebagai penyebab molornya proyek di kawasan Monumen Bandung Lautan Api ini.
pertama di taman tegalega di kota bandung yang pengerjaannya sudah dilakukan sejak dua tahun lalu disinyalir baru akan selesai pada dua ribu sembilan belas mendatang
Saat ini DPKP 3 masih menunggu hasil lelang untuk melanjutkan proyek revitalisasi.
Kita kalau menganggarkan dari APBD emang berat ya, karena kita bukan hanya untuk kebutuhannya ini untuk taman saja.
Tapi juga untuk keperluan-keperluan yang menyentuh masyarakat yang lainnya, seperti pendidikan, kesehatan.
Makanya kita juga disesuaikan dengan kemampuan anggaran APBD Kota Bandung yang tersedia.
Dialokasikan di DPKP 3.
Komisi C DPRD Kota Bandung menyebut dalam penyusunan anggaran 2018, anggaran untuk revitalisasi taman dipangkas.
Hal itu dilakukan karena revitalisasi taman di Kota Bandung sudah mencapai 90%.
Juga pertimbangan lain, seperti evaluasi program kerja sebelumnya, serta dialihkan ke bidang lain yang lebih prioritas.
Adanya pergeseran sengaja digeserkan, dipindahkan ke urusan-urusan mendasar, urusan wajib yang lainnya.
Nah, kita melihat bahwa urusan pertamanan di Kota Bandung ini kan sebenarnya bukan merupakan urusan mendasar.
Ini merupakan urusan penunjang lah bagi program kegiatan yang ada di Kota Bandung.
Kita lebih memprioritaskan untuk urusan-urusan wajib, urusan mendasar pelayanan masyarakat.
Seperti kesehatan, pendidikan, lapangan kerja, kemudian peningkatan ekonomi kerakyatan.
UMKM ya.
Lebih pada hal-hal itu.
Molornya proyek revitalisasi Taman Tegalega yang tidak sesuai target.
2018 ditengarai karena faktor perencanaan yang tidak matang dan pihak kontraktor yang tidak profesional.
Juga pemangkasan anggaran yang dijadikan alasan.
Nah, yang kedua pasti kalau ada pemotongan anggaran pasti akan mengganggu proses yang sudah berjalan. Gitu ya.
Tetapi tadi proses pemotongan anggarannya karena memang desainnya harus direvisi.
Atau sebetulnya tanpa.
Revisi desain pun anggarannya dipotong.
Nah, itu pasti akan mengganggu gitu.
Nah, yang ketiga itu sebetulnya karena dia dibangun bertahap, harusnya yang sudah dibangun itu juga tetap di-maintain. Jadi.
DPKP 3 menargetkan revitalisasi Taman Tegalega akan rampung secara total pada 2019 mendatang.